Seekor hiu tutul ditemukan mati terdampar di pinggir pantai Baseban, Kencong, Jember, Jawa Timur pada Minggu pagi.
Hiu tutul ini diduga terdampar akibat gelombang tinggi di perairan selatan Pulau Jawa beberapa hari terakhir.
Untuk menghindari penjarahan daging hiu seperti yang terjadi sebelumnya,
Kini petugas yang datang ke lokasi langsung melakukan pengamanan sebelum akhirnya hiu ini dikubur di tempat penemuan.